Sumber daya alam yang berlimpah membuat Indonesia menjadi negara dengan potensi yang besar.
Salah satunya di industri baterai kendaraan listrik.
Presiden Joko Widodo optimistis Indonesia menjadi penguasa pasar industri baterai.
Karena seluruh komponennya ada di Indonesia.
Presiden Joko Widodo meyakini Indonesia bisa menjadi negara yang memimpin industri baterai kendaraan listrik atau electric vehicle.
Pasalnya menurut Jokowi, Indonesia memiliki sumber daya alam yang mendukung mulai dari nikel, tembaga, boksit,
Hingga timah yang merupakan bahan baku dari pembuatan baterai kendaraan listrik.
Jokowi meyakini Indonesia bisa menguasai pangsa pasar baterai kendaraan listrik dunia.
Kalau ini jadi, percaya saya, perkiraan saya 2026, 2007 kita sudah kelihatan lompatan ini akan kelihatan. Akan berbondong-bondong masuk industri, karena industri otomotif ke depan, baik itu sepeda motor, baik itu mobil listrik.
Sepeda motor listrik, mobil listrik, itu akan menggantikan mungkin lebih dari 50% dari demand dari pasar yang ada.
Begitu ini jadi, saya kemarin hitung-hitungan, saya hitung, berapa sih?
Persen mobil listrik, kendaraan listrik akan tergantung.
Kepada EV baterai kita. 60% dari pangsa pasar yang ada di dunia. Inilah kekuatan besar kita nanti.
Seperti tadi komponen digital, seperti tadi chip.
Kendati demikian, Presiden menyebut tantangan utama dalam membangun ekosistem industri baterai kendaraan listrik.
Adalah integrasi antar industri yang memiliki sumber daya alam tersebut.
Yang paling sulit adalah mengintegrasikan.
Karena ini ada di tempat-tempat yang berbeda.
Ada tembaga di Papua, ada tembaga di Sumbawa, ada nikel di Sulawesi Tenggara dan Sulawesi yang lain.
Ada boksit di Kalimantan Barat dan di Kepri.
Barang yang tidak gampang.
Sehingga jadi sebuah ekosistem itu.
Inilah yang terus saya mati-matian, ini harus jadi.
Karena inilah yang akan melompatkan kita, meloncati leapfrog menuju ke peradaban yang lain.
Sementara pengusaha merespon baik niat pemerintah untuk mendorong Indonesia menguasai pangsa pasar industri baterai kendaraan listrik di dunia.
Presiden Direktur Andaro Energy Garibaldi Thohir menyebut.
Semua komponennya ada di Indonesia.
Hemat saya apa yang dikatakan oleh Bapak Presiden itu sangat sangat sangat benar gitu loh.
Bahwa Indonesia itu kita negara besar dan memang sumber daya alam yang kita miliki itu berlimpah.
Khususnya untuk keperluan EV, ya, untuk baterai khususnya memang hampir seluruh komponennya ada di Indonesia.
Gitu. Nah,
Tinggal memang kita mempunyai kemauan atau semangat yang tinggi nggak gitu loh.
Berdasarkan data US Geological Survey, Indonesia menjadi produsen nikel terbesar di dunia.
Pada 2021, produksi nikel tanah air mencapai 1 juta metrik ton.
Disusul Filipina sebesar 370 ribu metrik ton, Rusia sebesar 250 ribu ton.
Sebanyak 90% cadangan nikel tanah air tersebar di wilayah Sulawesi.
Kus Indra, CNN Indonesia.